Sudah memberikan cerita kepada kalian. Mudah-mudahan nanti dengarkan Ustazah Bella akan memberikan pelajaran. Begitu saja, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz. Sama-sama. Oh, mari. Permisi dek, numpang tanya. Bapak pasti cari Fikri ya? Loh, kok Adi bisa tahu sih? Kan kita belum selesai ngomongnya. Soalnya dari tadi udah
Ada dua orang yang nyariin Fikri. Terus ada Fikrinya sekarang ke mana, Dek? Fikri ke arah sana.
Ke arah pasar, Bu. Ke arah pasar, Pak. Kita ke sana aja, Bu. Ayo. Terima kasih ya, atas informasinya. Sama-sama, Pak.
Pak, ngelihat anak kecil nggak, Pak, segini, terus warna kulitnya agak hitam, pakai baju koko, pakai peci.
Oh, nggak lihat ya? Makasih ya, Pak.
Bu, maaf Bu, itu ada apa ya, Bu?
Oh, itu tadi ada pedagang yang curang. Untung ada anak kecil yang ngasih tahu. Tapi anak kecil itu.
Malah dikejar, Mas. Kasihan kan, Mas? Anak kecilnya cirinya kayak gimana, Bu? Anak kecilnya kira-kira.
Seginilah tingginya, rambutnya gondrong. Pakai baju koko, pakai peci? Iya, pakai peci, baju koko.
Apa, Pak? Maaf. Ini biasa penjual curang, Pak. Iya, Pak. Kita. Ya, Pak Ustadz. Yang manis taruh atas, yang busuk taruh bawah.
Habis itu yang busuk dikasih ke pembelinya.
Apa kan? Ya. Pak, ini berdua santri saya, Pak. Aduh, Fikri.
Kamu tuh kelakuannya sama aja ya, sama kayak Haikal, kabur-kaburan mulu.
Bocah ngapa ya? Udah. Kalian ini lagi di pasar ya. Tolong jaga nama baik.
Pesantren Kunanta ya? Nggak tahu nih. Kalian tahu nggak? Pasar itu kan berisik ya. Nah.
Berisiknya pasar itu masih kalah sama berisiknya kalian berdua.
Kamu ke mana aja, Nak? Kamu sudah 2 hari bapak sama ibu mencari kamu. Kamu nginep.
Mohon maaf Ibu, sudah 2 hari memang anak Ibu menginap di pondok pesantren.
Kunanta. Bener, Nak? Iya, Bu. Terima kasih banyak ya, Pak ya, karena Bapak sudah
Membantu kami, sudah melindungi anak kami, Pak. Iya, sama-sama, Bu. Itu kan sudah.
Menjadi kewajiban sesama muslim. Terima kasih ya semua karena sudah menjaga.
Anak saya. Iya, sama-sama Bapak, sama-sama. Maaf Pak, Bapak Intel ya? Ya, betul. Tolong Pak proses.
Nih, dia orang curang di pasar kami.
Kebetulan ada Pak Intel. Nah, bisa nangkap deh tuh para.
Penipu-penipu di pasar. Ini kalau peribahasanya disebut dengan sambil.
Menyelam, minum susu. Air. Air.
Nah, jadi anak-anak, di surat Al-Maun ini Allah menceritakan orang-orang yang mendustakan agama.
Ada yang tahu ciri-cirinya?
Oke, sekarang kakak Ustazah kasih tahu ya.
Orang yang mendustakan agama menurut surat Al-Maun adalah Ara'aital ladzi yukadzibu bidin fadzalikal ladzi yad'ul
Orang-orang yang menghardik anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin.
Dan mereka yang tidak mau memberi makan orang.
Miskin. Fawailul lil musallin, dan celakalah orang-orang dalam sholatnya. Wah, kenapa tuh kok sholat celaka? Nah, dilanjutkan dengan ayat setelahnya.
Yaitu orang yang celaka dalam sholatnya itu apa?
Adalah orang-orang yang ketika sholat dia lalai menjalankan sholatnya.
Ada nggak yang udah azan terus masih, ah nanti dulu, nanti dulu?
Senyum-senyum nih.
Nah, oke, selanjutnya adalah orang-orang yang riya sama ibadahnya.
Jadi dia beribadah supaya dibilang
Wah, si A orangnya rajin ya ibadahnya.
Kita jangan kayak gitu ya anak-anak ya.
Kalau nanti ada orang miskin, kita harus apa?
Menyayangi anak yatim.
Kita harus menyayangi juga.
Boleh pelit nggak?
Masya Allah, pinter-pinter sekali.
Nah, jadi itu anak-anak, ciri-ciri orang yang mendustakan agama.
Ada apa itu ya?
Sepertinya ada yang mengintip kita.
Coba Ustazah lihat keluar dulu.
Ada apa ini?
Kenapa kok pada di luar gini?
Iya Ustazah, di kelas gak ada Ustaz Musa, jadi kita ke sini jalan.
Apa tuh? Keseng.
Ya udah kalau gitu nanti kita balik ke kelas ya sama Ustazah.
Dan anak-anak masuk ya.
Masuk ya yang lainnya.
Saya juga lagi megang kerjaan.
Cebur juga deh ya. Halo, jadi mbak-mbakan berenang.
Ada apa, Pak De?
Kenapa kok kayaknya histeris begitu?
Kok Pakde teriak?
Ini saya mau kasih informasi seputar Fikri.
Saya semakin nggak ngerti dengan keadaan di sini.
Di kakinya bau.
Tadi kaki Pak Ustadz digoreng.
Aduh, handphone saya.
Apa sih?
Ada handphone di kaki saya.
Hancur. Handphone Pak De nih.
Coba, coba, coba.
udah ketahuan panas